Kamu bener nggak direstuin sama Manya Meli?
Ada yang mau, orang tuanya nggak setuju.
Aku harus masuk ke dalam kamar.
Kamu habisin cake ya.
Keke bawa ke kamar aja ya.
Woi, maling lu ya?
Saya bukan maling.
Jangan kabur lo ya.
Ada kucing membawa sepot warna merah.
Semua pintu keluar.
Semua harus ditutup.
Kejar.
Kejar.
Kalian.
Maju, maju.
di mana dia
Hei.
kamu balik lagi sih
Meli, Meli, Meli, tolong Meli, Meli.
Bebek, kok kamu balik lagi sih? Nanti ketahuan mama kamu ke sini. Kamu ngapain sih?
aku dikira maling sama warga kampung kamu
Mereka dong kalau aku.
Ini bukan maling.
Tapi aku pacar kamu.
Bapak tenang dulu ya.
Ini sebenarnya bukan maling.
Temen sekolah saya.
Dia lompat dari pagar.
Sebenarnya dia ini bukan teman sekolah.
Dia ini pacar saya.
Tapi gak direstuin sama mama.
Datangnya diem-diem deh. Oh.
Ini pacar kamu?
Yang bener aja yang kayak gini.
Dan pacar kamu.
Ini pacar kamu?
Pasar loak juga banyak.
Ntar dicariin yang cakep.
Yang ganteng ya.
Saya nggak kenal ini anak siapa juga.
saya gak kenal
Bawa aja, Pak.
Ini walaupun mukanya hancur-hancur gini.
Meli tetep sayang kok.
Ya kan, Beb?
Pacaran mah kapan-kapan aja.
Nanti kalau udah lulus ya.
Yang beginian mah nih.
Cari yang lebih ganteng.
Yang lebih kaya.
Gak mau, Mama.
Maunya sama yang ini aja.
Kamu nilai aja masih sedek.
Meli sama Ian itu.
Kalau pacaran itu.
Ya kan, Bebek?
Kalau kita pacaran tuh cuma telepon-teleponan.
Saya nggak kenal sama Im.
Ngeliat aja males pak saya pak.
Ada yang mau?
Orang tuanya nggak setuju.
Cantik banget.
Tante kelihatan lebih muda.
Aku jadi malu deh.
Oh, gak usah malu.
Yang muda itu di situ tuh yang muda.
Yang di sini mah udah tua.
Aduh, cantik banget.
Kamu yang cantik.
Jadi kamu gak usah malu.
Boy itu udah nungguin kamu dari tadi tahu.
Yang itu baru langsing.
Yang ini mah langseng.
Orang Irah mah keur nempokeun si.
Aden ngapain jadi mamawa awak Ira sih?
Aden mau tuh kasih Adriana.
Menor juga tante.
Dia pasti mau atuh.
Nyeri hate Irah teh dihina wae.
Mendingan ngintip bareng-bareng lah.
Dia bener bae.
Kabarku baik-baik aja, Boy.
Kamu sendiri gimana, Boy?
Baru hari ini mama ngeliat kamu gitu.
Ganteng dan serapi ini.
Kamu tuh emang ganteng kuadrat kalau kayak gini.
Ini pasti gara-gara ada Adriana kan?
Kamu udah sadar.
Kamu itu udah bisa terima Adriana.
Aduh, Mama seneng banget.
Dan mama berharap.
Mulai dari hari ini.
Kamu bisa deket sama Adriana.
Anak muda masa gak tau sih?
Pacaran gitu, Ma.
Kayaknya Boy gak bisa deh.
Soalnya Boy udah punya pacar.
Reva kan lagi benci sama kamu.
Bukan sama Reva kok, Ma.
Sebentar ya, Ma.
kau gue setuju
subuh ke rumah ya
tak memenuhi cuman
sulit kah kamu
Kan sama Angel?
bisa mau benim pukul ya